Karena memang bukan Kak Fadil.
kalau memang tante harus marah sama mila
Mila nggak mungkin membalas kebaikan keluarga.

Selama ini. Dan Kamila nggak bisa. Kamila nggak.
Bisa terus-terusan merahasiakan semua ini dari Tante. Kamila nggak sanggup, Tante. Kamila nggak mau. Kamila tahu, Tante.
Tante pasti kaget sekali. Tapi sekarang Mila.
Udah siap, Tante. Mila siap kalau memang.
Tante harus marah sama Mila.
Tante. Mila minta maaf sama Tante. Maafin Mila.
Tante, Kamila baru.
Mengatakan semuanya sekarang.
tante dan mila
Kamu ditunggu Kamila di dalam.
Mau bicara sama Fadil, Ma.
Fadil masuk.
Kamu gak apa-apa kan, Mila?
Mila udah berusaha jujur, Kak.
Mila udah katakan semuanya sama Tante Ambar.
Terus mama bilang apa, Mila?
Siapa yang ngajari kamu bicara seperti ini, Mila?
Siapa yang memaksa kamu bicara seperti ini sama saya, Mila?
Tante tahu.
Tante tahu siapa yang memaksa kamu.
Bukan, Tante, bukan.
Atau Edo sendiri yang memaksa kamu bicara seperti ini sama saya, Mila?
Enggak, Tante, bukan mereka, Tante, bukan.
Mila, dengarkan saya, Mila.
Orang mau ngomong apa tentang hubungan kamu dengan Fadil?
Atau tentang anak kamu?
Karena buat saya, Mila,
Kamu adalah calon menantu saya.
Fadil itu adalah ayah dari bayi kamu.
Dan anak kamu itu adalah cucu saya, Mila.
Saya amat menyayangi kamu, Mila.
Kita buka lembaran baru, Mila.
Kita mulai semuanya dari awal.
Tolong kamu jangan bicara lagi seperti ini ya sayang ya.
Tante, kalau seandainya Tante baca surat hasil tes DNA Kamila dan Kak Fadil.
Apa Tante akan percaya sama Kamila?
Di villa, di kamar.
Di kamar Kamila ada surat hasil tes DNA.
Tante harus baca surat itu, Tante.
Tidak ada lagi surat tes DNA, Mila.
Karena surat itu sudah saya robek.
Saya sudah robek.
Jadi mulai sekarang,
Pembicaraan kita masalah itu sudah selesai.
Tante Ambar nggak percaya sama apa yang Kamila katakan, Kak.
Tante Ambar masih berpikir kalau anak Kamila itu adalah anak Kak Fadil.
Bahkan Tante Ambar udah benar-benar merobek hasil tes DNA itu, Kak.
Dan sekarang kita udah gak punya bukti lagi, Kak.
Kita harus bagaimana sekarang, Kak? Kita nggak punya bukti.
Kamu udah melakukan apa yang kamu mau.
Kamu udah berusaha jujur sama

Kalau mama nggak percaya.
Itu artinya mama udah gak peduli, Mila.
Seharusnya ini menjadi berita yang baik buat kita berdua, Mila.
Aku nggak menyangka akan jadi seperti ini.
Sekarang kamu udah gak punya alasan lagi kan?
Untuk menolak pertunangan kita.
Atau masih ada sesuatu yang mengganjal di hati kamu?
Ayo Mila, bilang sama aku.
Kenapa Kak Fadil mau bertunangan sama Kamila?
Kalau Kak Fadil mau bertunangan sama Kamila cuma karena.
Karena Kak Fadil kasihan sama Kamila.
Kamila nggak mau, Kak.
Atau karena Kak Fadil cuma mau Kamila sembuh dari koma?
Atau cuma karena Kak Fadil udah terlanjur janji sama Mila, Kak.
Mila nggak mau, Kak.
Mila cuma mau pertunangan ini dilakukan atas dasar cinta.
Tapi itu nggak akan mungkin terjadi, Kak.
Karena memang Kak Fadil nggak mungkin cinta sama Kamila.
Sampai kapan pun itu nggak akan terjadi, Kak.
Jadi itu menurut kamu.
Mila, dengar aku.
Apa masih perlu aku mengatakan cinta sama kamu?
Apa masih perlu, Mila?
Setelah semua pengorbanan, perhatian, dan kepedulian aku sama kamu.
Masih perlu aku mengatakan cinta kamu.
Kalau memang masih perlu.
aku akan mengatakannya camilla

orang yang memiliki kekuatan yang bebas

dan yang sebenarnya cuma subscribe
tent jadi saya
merupakan perbualan ad headaches
Mungkin selama ini kamu berpikir.
Kalau aku udah banyak membantu kamu.
Kamu udah berhutang budi sama aku.
Kamu salah, Mila.
Selama ini kamu yang udah banyak membantu aku.
Aku yang udah berutang budi sama kamu.
Saat itu aku pergi ke makam Livi.
Hati aku sangat hancur dan sedih.
Aku ketemu sama kamu.
Sejak saat itu.
Aku disibukkan dengan masalah kamu dan Edo.
Kita ke sana kemari.
Untuk membuktikan soal kehamilan kamu.
Walaupun selalu mengalami jalan buntu.
Tapi kebersamaan itu.
Kebersamaan itulah membuat aku tidak berlarut-larut.
Dalam kesedihan aku karena kepergian Livi, Mila.
Kamu yang udah membuat aku bangkit dari keterpurukan aku.
Lebih cepat dari yang aku pikirkan, Mila.
Dan cinta aku.
Cintaku yang udah mati.
Hidup kembali, Mila.
Kalau cinta itu anugerah.
Harus berapa kali aku ngomong sama kamu?
Cinta aku udah mati, Mila.
Mati bersama kepergian Livi.
Cinta itu anugerah.
Kak Fadil nggak bisa tahu.
Kapan dan bagaimana cinta itu datang.
Karena siapa pun gak bisa menolak saat cinta itu datang, Kak.
Ini.
Cinta itu udah datang, Mila.
Dan aku nggak bisa menolak.
Aku sangat mencintai kamu.
Sekarang kamu udah tahu. Kamu tahu gimana.
Perasaan aku ke kamu.
Sekarang juga aku mau tahu.
Aku mau tahu bagaimana perasaan kamu ke aku, Mila.
Apa kamu mencintai aku?